Hello, welcome back to Catch Play Plus Movie Lovers Preview.
Sebagai salah satu platform layanan streaming di Indonesia.
Catch Play Plus menghadirkan film-film blockbuster terbaru.
Yang tayang bersamaan dengan rilisnya di bioskop.
Ya, beragam koleksi film box office terbaru yang baru saja tayang di bioskop.
Juga sudah hadir di Catch Play Plus.
Nikmati aksesnya di mana pun Anda berada.
Kembali dirilis dengan konsep baru.
Menawarkan tidak hanya aksi petualangan, namun juga komedi satir.
The Suicide Squad berkisah tentang pasukan anti-hero Task Force X.
Yang dipaksa pemerintah untuk bekerja.
dan mencari penyelamat
Kebaikan menyelamatkan dunia.
Lalu bagaimana kelanjutan kisah film yang paling ditunggu-tunggu penonton ini?
Temukan jawabannya lewat penayangan perdananya hanya di Catch Play Plus.
Nikmati koleksi film-film blockbuster dan serial favorit di kolom Unlimited Catch Play Plus.
Lewat paket bulanan langsung dari rumah Anda.
Ya, tunggu apa lagi?
Dapatkan akses unlimited Anda dengan harga Rp49.500 per bulan termasuk PPN sekarang juga.
Layanan video on demand di Catch Play Plus juga menawarkan berbagai judul serial dan anime favorit. All that matter.
And the lives you affect. Seperti musim kedua serial drama televisi Kanada Departure, I'm not going to let you hurt him.
Hingga musim terbaru anime populer Demon Slayer.
Kimetsu no Yaiba yang telah dinanti pecinta anime.
Juga sudah hadir kembali di Catch Play Plus.
Seperti Justice Team dan I'm Starting.
Tonton sepuasnya ratusan koleksi serial terbaik dan anime populer lainnya.
Yang bisa Anda akses dalam kolom unlimited selama 30 hari.
Dengan berlangganan 49.500 per bulan termasuk PPN hanya di Catch Play Plus.
Hanya dari rumah Anda bisa menikmati akses perdana Catch Play Plus.
Untuk film-film blockbuster terbaru yang tayang di bioskop lewat website.
Ataupun dengan mendownload aplikasinya dari Play Store atau App Store di smartphone.
Selain itu, layanan Catch Play Plus juga bisa Anda nikmati melalui platform Smart TV.
Dan juga berbagai situs e-commerce seperti Tokopedia, Shopee, Blibli, serta JDID.